Kementerian Perhubungan menghentikan sementara dua pekerjaan proyek infrastruktur kereta cepat Jakarta-Bandung.
Dan Light Rail Transit rute Jakarta Bogor Depok Bekasi.
Penghentian sementara ini dilakukan karena adanya proyek yang menumpuk.
Dan menyebabkan kemacetan parah di Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Pembangunan sejumlah infrastruktur di lintas jalan tol Jakarta Cikampek.
Antara lain Jalan Tol Layang Jakarta Cikampek.
Kereta api cepat Jakarta-Bandung.
Dan LRT Jakarta Bogor Depok Bekasi.
Berdampak pada meningkatnya kemacetan lalu lintas di sekitar lokasi proyek tersebut.
Untuk mencegah kemacetan parah,
Kementerian Perhubungan menghentikan sementara dua pekerjaan proyek infrastruktur transportasi itu.
Dilansir Detik Finance, akibat pengerjaan proyek yang menumpuk di ruas jalan tol Jakarta Cikampek,
Waktu tempuh dari Jakarta menuju Bandung yang tadinya hanya 3 sampai 4 jam.
Bertambah menjadi 6 hingga 10 jam.
Penghentian pengerjaan proyek direncanakan dilakukan beberapa bulan mendatang.
dan dimungkinkan hingga menjelang lebaran dua ribu sembilan belas
Ditemui pada Rabu malam.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menegaskan.
Pengerjaan pembangunan sejumlah infrastruktur di jalur macet Jakarta Cikampek.
Akan dipindahkan terlebih dahulu ke pekerjaan lain.
Sampai minggu lalu.
Tidak ada satu manajemen yang baik.
Berkaitan dengan membangun dan di mana membangun itu.
Nah, saya minta ada suatu manajemen.
Waktu tentang konstruksi dan lokasinya di mana.
Jadi bukan bermaksud mengorbankan proyek lain, tidak gitu.
Tetapi memanage ya timetable daripada kapan membangun dan di mana dibangun.
PT Jasa Marga sebagai penanggung jawab pekerjaan proyek Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Diminta menyiapkan rencana agar kemacetan lalu lintas tidak semakin menjadi-jadi.
Budi juga menyatakan telah berkoordinasi langsung dengan Direktur.
Utama Adhi Karya mengenai penghentian proyek tersebut.
Ia menampik tudingan adanya keterbatasan dana sehingga dua proyek tersebut terpaksa dikorbankan.